Aku mohon padamu, biarkan aku pergi. Aku harus mencari obat untuk istriku yang sedang sekarat.
Aku berjanji padamu, setelah semuanya selesai, aku akan kembali padamu untuk menebus kesalahan.
Kepadamu dan juga ibu.
Rai, aku mendapatkan firasat yang tidak baik tentang ayahanda kita, Ayahanda Prabu Siliwangi.
Cepatlah kembali. Cepatlah kembali ke istana, Ayahanda. Karena hanya Ayahanda yang bisa menyembuhkan.
Ibunda. Aku mohon, Ayahanda. Putriku, Rara Santang. Putriku, maafkan ayahanda. Jaga Dewa.
Batara, aku sudah tidak berdaya. Tubuhku lemah sekali dan kekuatanku menghilang. Ayahanda.
Cepatlah kembali, Ayahanda. Aku menunggumu. Aku mohon, Ayahanda. Hanya Ayahanda yang bisa menyembuhkan ibunda. Hanya Ayahanda. Paman. Paman, bertahanlah Paman. Ayo bangun. Jangan menyerah, aku.
Paman, bertahanlah Paman.
Baiklah, aku sudah memberimu kesempatan.
Jangan salahkan.
Kalau aku akan membunuhmu sekarang.
Aku mohon, jangan bunuh Paman Prabu.
Minggir kau.
Dia sama sekali tidak pantas untuk dikasihani.
Dia sudah membunuh ibuku.
Dia orang yang tidak punya perasaan.
Dan perlakuan dia terhadapku tidak bisa dimaafkan.
Aku mohon belas kasihanmu.
Kau sungguh keterlaluan.
Bagaimana? Bagaimana keadaan ibundaku?
Tapi jantung Gusti Ratu sudah tidak berdetak.
Itu.
Tidak boleh terjadi.
Ibunda.
Aku dibuat.

Ibunda, jangan tinggalkan aku.
Ibu nda!
Nimas.
Aku mohon tenang. Berani aku mohon lakukan sesuatu.
Bas mampuku.
Giok ini terus menyerap tenaga dalamku.
Saatnya kau untuk mati, Siliwangi.
Ardalepa, aku mohon padamu, biarkan aku pergi. Aku harus mencari obat untuk istriku yang sedang sekarat.
Aku berjanji padamu, setelah semuanya selesai, aku akan kembali padamu untuk
Menebus kesalahan kepadamu dan juga ibu. Bahkan aku rela mati di tanganmu.
aku rela mati ditanganmu
Kau akan mati di tanganku sekarang juga.
Dan tak akan kubiarkan kau pergi ke mana pun. Rasa dendammu kepadaku yang membabi buta itu.
membuatku terlalu sedih
Membuatmu tidak bisa membedakan mana yang buruk dan mana yang baik.
Apa kau kenal yang namanya hati nurani?
Maafkan aku. Aku sungguh tidak tahu tentang ibumu.
Apakah permintaan maafmu bisa membuat hambaku hidup?
Baik, kalau begitu, apa yang kau inginkan?
Agar aku bisa menebus kesalahan yang tidak aku sadari.
Aku mau kau menggali makam untuk menguburkan jasad ibuku dengan tangan kau sendiri.
Dengan keadaanku sekarang yang tidak memiliki tenaga, menggali makam tentu sangat berat untukku.
Ardalepa, aku meminta kepadamu.
Saat ini, aku sedang berpacu dengan waktu.
Karena istriku sedang sekarat.
Aku berjanji padamu.
Aku akan memenuhi permintaanmu.
Setelah aku bisa menyembuhkan istriku.
Aku mau kau kuburkan jasad ibuku sekarang juga.
Dan sekarang saatnya aku pisahkan kau.
Dari orang yang kamu cintai.
Aku
Aku
Astaga.
Mas, maafkan aku. Tapi tenagaku sudah tersedot oleh Gusti Ratu Subang Larang.
Lebih baik kita satukan kekuatan kita agar membantu Prasini menyelamatkan ibundamu.
Aku akan menangkapmu.
Sudah kembali. Walaupun detak jantungnya sangat lemah.
Tapi Nimas, aku mohon, janganlah bersenang dulu karena kematian masih terus mengintai Gusti Ratu Subang Larang.
Namun aku berharap Gusti Prabu Siliwangi juga Raden Kian Santang lekas kembali untuk mencari obat.
Juga menyelamatkan Gusti Ratu Subang Larang.
aku mohon cepatlah